Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Putri Indah Sari Tanjung, putri dari Khairul Tanjung,
Melangsungkan prosesi siraman pada Sabtu siang.
Prosesi ini sebagai bagian dari rangkaian acara jelang pernikahan.
Minggu esok Putri akan menikah dengan Gunandra Jatikusumo.
Prosesi ini bertujuan untuk membersihkan dan menyiapkan lahir batin calon mempelai.
Pernikahan dimulai dan sebagai penolak bala. Tenda. Adat Jawa kental terasa di prosesi siraman ini. Chairman CT Corp Chairul Tanjung beserta istri Anita Ratnasari Tanjung mengenakan busana adat Jawa gaya Solo.
Siraman ini menggunakan 7 mata air yang dicampurkan dengan bunga.
Sumber mata air pada acara siraman ini berasal dari Masjid Istiqlal, Sunda Kelapa.
Masjid Agung Trans Studio Bandung, air Zam-Zam, dan kediaman Nenek Putri Tanjung.
Sebagai ayah Putri, Khairul Tanjung menjadi orang pertama yang menyirami putrinya.
Kemudian diikuti Anita Tanjung.
Menyirami putrinya dari kepala hingga kaki.
Selain kedua orang tua, Putri juga disirami neneknya, Arsini Susanto.
Putri juga disirami beberapa orang lain, di antaranya adalah Herawati Budiono.
Istri dari mantan Wakil Presiden Budiono, dan Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Boleh diserahkan uang krewengnya.
Aku. Uang krewengnya diserahkan dulu. Oh. Dawet, dawet.